Libur panjang dari tanggal 22 hingga 26 Maret 2023 dimanfaatkan sebagian warga Jakarta untuk melakukan perjalanan luar kota.
Nah, salah satu transportasi andalan yang digunakan adalah kereta api.
Menurut data PT KAI, ada sebanyak 58 hingga 60 kereta api jarak jauh berangkat setiap harinya sejak tanggal 21 Maret lalu dari stasiun Daop 1 KAI.
Pada hari keempat Ramadan ini, pemudik sudah mulai terlihat meninggalkan Jakarta melalui Stasiun Senen.
Pemudik yang mengarah ke arah timur seperti Yogyakarta, Jawa Tengah, dan juga Jawa Timur mulai banyak memadati stasiun Pasar Senen.
Data sementara pemesanan tiket keberangkatan dari Jakarta sejak tanggal 21 hingga 26 Maret 2023 bahkan sudah mencapai 87 ribu tiket.